Curah hujan tinggi di Jawa Timur membuat sejumlah daerah terendam banjir.
Di Jombang, banjir setinggi 1 meter merendam ratusan rumah.
Sementara sejumlah sekolah terpaksa diliburkan.
Di Madiun, hujan deras selama beberapa jam membuat kota Madiun banjir.
Sementara di Sampang, banjir yang memasuki hari kedua.
Membuat sejumlah siswa SMK gagal mengikuti ujian praktek.
Hingga Kamis pagi, banjir yang merendam ratusan rumah di Jombang, Jawa Timur masih setinggi 1 meter.
Kondisi terparah berada di Desa Kademangan, Mojo Agung, Jombang.
Di desa ini sekitar 800 rumah terendam banjir.
Meski demikian, warga yang mengungsi mulai kembali ke rumah mereka.
Untuk membersihkan kotoran akibat banjir.
Sementara Manula, wanita dan anak-anak masih bertahan di pengungsian.
Sementara itu, akibat banjir, 11 sekolah di Kecamatan.
Mojo Agung terpaksa diliburkan karena air masih mengenangi sekolah dan ruang kelas masih kotor.
Selain Desa Kademangan, desa yang masih terendam banjir yakni Desa Karobelah, Desa Mancilan, dan Desa Bete.
Banjir juga melanda Kota Madiun.
Sejumlah permukiman padat penduduk seperti di Jalan Nori, Jalan Jambu dan Gang Menco.
Kelurahan Nambangan Lor tergenang banjir hingga setinggi 1 meter.
Banjir ini terjadi akibat meluapnya sejumlah saluran air.
Akibat tak mampu menampung derasnya air hujan.
Selain itu, banjir juga membuat sejumlah jalan di Kota Madiun tak bisa dilewati kendaraan.
Sementara di Sampang hingga Kamis pagi aktivitas warga masih terganggu.
Akibat banjir yang masih menggenangi sejumlah wilayah kota.
Salah satunya menggenangi Sekolah Menengah Kejuruan 1 Sampang.
Banjir setinggi setengah meter menutup akses ke sekolah.
Hingga guru dan siswa tak bisa menuju ke sekolah.
Akibatnya, siswa tidak bisa melaksanakan ujian praktek.
Selain Sekolah Menengah Kejuruan Negeri 1 Sampang,
Sejumlah sekolah lain tidak bisa menggelar proses belajar mengajar.
Akibat terdampak banjir.
Siswa berharap agar pemerintah segera turun tangan.
Mengingat sekolah tersebut merupakan sekolah yang sering terdampak banjir.